Kembali di CNN Indonesia News Report. Hari ini Ratu Inggris Elizabeth II berulang tahun ke-9.
Selamat ulang tahun Ratu Elizabeth.
Ya, dan untuk merayakan ulang tahun Sang Ratu dirilis perangko bergambar Ratu dan keluarganya. Tidak hanya
Tidak hanya itu Putri, tapi bahkan sebuah perusahaan onderdil mobil di Inggris berhasil membuat lukisan Ratu Elizabeth.
Berukuran besar dari suku cadang kendaraan bermotor.
Hari ini serangkaian foto terbaru Ratu Elizabeth dirilis.
Foto-foto tersebut diambil oleh fotografer terkenal Annie Leibovitz untuk menandai ulang tahun Ratu Inggris itu.
Salah satu yang menarik adalah foto Ratu Elizabeth dengan 5 cicit dan 2 cucu bungsunya.
Serta foto sang ratu dengan putri pertamanya, Putri Anne.
Dalam rangka ulang tahun Ratu Elizabeth yang ke-90, kantor pos Inggris juga merilis sejumlah perangko bergambar sang ratu dan keluarganya.
Perangko bertajuk First Class itu berasal dari sebuah foto di mana Ratu Elizabeth berpose.
Dengan anak pertamanya Pangeran Charles, cucu pertamanya Pangeran William, dan cicit pertamanya Pangeran George.
Selain itu, juga dirilis 6 perangko yang bergambar Ratu Elizabeth dari masa ke masa.
Tak mau kalah, sebuah perusahaan perbaikan suku cadang mobil di Brighton, Inggris.
Membuat sebuah lukisan Ratu Elizabeth dalam ukuran besar.
Lukisan setinggi 3 meter itu terbuat dari susunan onderdil mobil.
Ratu Elizabeth II lahir pada 21 April 1926 di
dinobatkan menjadi ratu inggris pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ratu Elizabeth adalah ratu dengan masa pemerintahan terlama di negara itu.